Lahir di lingkungan yang mencintai seni membuat Devi Linggar akrab dengan dunia ini sejak kecil.
Bermula dari seni lukis yang dikenalkan oleh sang ayah, Devi kemudian menemukan gairahnya ketika mulai aktif mengerjakan proyek-proyek foto setelah perkenalannya dengan kamera.
Walaupun kini dikenal sebagai seorang fotografer dan mempunyai lebih dari 6.000 followers di akun Instagramnya, Devi mengaku videografi bukanlah hal yang baru bagi dirinya.
Pada tahun 2000-an, Devi terjun langsung menggarap video klip pertamanya untuk Dewi Lestari dalam lagu Simply.
Ke 2000 itu saya lumayan sering diajak temen.
Untuk jadi DP buat video klipnya yang dia kerjain, yang dia direct.
Sebenarnya sama aja.
Yang saya rasain secara teknis ya ada beberapa hal yang sedikit beda.
Dan karena memang basicnya sama, jadi untuk belajar video itu kayaknya ya.
Nggak terlalu susah dan ya ngalir gitu aja sih.
Kekhasan dalam setiap karya Devi terletak pada pilihan angle yang tak biasa.
Devi kerap menggunakan simbol-simbol untuk menerjemahkan lirik dalam sebuah lagu.
Selain itu, warna yang digunakan juga terkesan tak begitu mencolok.
Seperti video klip Maudy Ayunda dalam lagu Aku Sedang Mencintaimu.
Dan kali kedua yang dibawa.
Oleh Raisa.
dan kalian semua bisa mengikuti video ini

kedua yang dibawakan oleh raisa
Bermain dengan simbol karena.
Pribadi saya orangnya.
Susah ngomong, tertutup.
Mau menjelaskan sesuatu juga.
Susah banget secara langsung.
Kebawa dari situ.
Kini tengah marak.
Devi melihat suguhan visual dari sebuah lagu.
Menjadi elemen yang penting.
Dalam bisnis hiburan, khususnya musik. Ini kayak
Sosial media mulai.
Pokoknya semua ke sana.
Jadi rasanya penting sih.
Punya gambar visual yang.
Selanjutnya, Devi akan berkolaborasi.
Kembali dengan tulus.
Penyanyi yang pernah bekerja sama dengannya.
Dalam lagu Monokrom.
Dan berhasil memenangkan penghargaan.
Sebagai video klip terbaik.
nadia laras jakarta